Dalam kebijaksanaan dan perwakilan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Tiga, Persatuan Indonesia. Itu adalah bentuk dari kecintaan saya kepada PBNU. Pancasila, Bhinneka Tunggal.
Ika Undang-Undang Dasar 1945 dan semua undang-undang yang ada di negara ini. Dan saya pikir saya tidak mau beradu logika.
Ada intervensi dari siapa pun. Ini adalah bentuk kecintaan saya kepada Pancasila. Sehingga
Pengunduran diri saya tidak ada intervensi dari mana pun. Ini benar-benar dari pikiran dan hati saya. Karena bagi saya, mungkin tidak salah orang tidak hafal Pancasila, tapi itu tidak pantas dilakukan oleh seorang.